Berikutnya, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menyatakan akan ada kejutan dalam kedatangan Prabowo Subianto ke DPP Golkar.
Dan saat ditanya soal Ketua Umum Partai PKB Muhaimin Iskandar yang akan meninggalkan Koalisi Indonesia Maju, Airlangga menyatakan belum ada pembicaraan soal itu.
Kata Bapak bakal ada kejutan katanya.
Kejutannya harus lihat di DPP.
Ada apa? Cak Imin katanya bakal meninggalkan koalisi apa namanya para koalisi.
Belum pernah bicara itu.
Berarti nggak akan ada.
Sampai sekarang belum ada pembicaraan seperti itu. Ya.
Soal cawapres bukan, Pak?
Kejutan nanti soal Pak Prabowo.
Kejutannya lihat aja di DPP.